Seperti apa potret kinerja pemerintahan Jokowi JK selama 2 tahun menjabat?
Sudahkah masyarakat merasakan dampak dari kebijakan yang mereka berikan?
Suatu pemerintahan itu kan berkelanjutan.
Apa yang dihasilkan sekarang juga merupakan kelanjutan daripada pemerintah sebelum-sebelumnya.
Saksikan spesial program bersama Alvito Dionova Ginting dan Eva Yunizar.
Tahun pemerintahan Jokowi JK, Kamis 20 Oktober jam 7 malam, live di CNN Indonesia.